Sidang kasus kematian Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso kembali digelar Kamis siang.
Sidang menghadirkan saksi bernama Resmiati, resepsionis Cafe Olivier.
Resmiati adalah salah satu resepsionis Cafe Olivier yang bertugas di shift pukul 16 WIB pada 6 Januari 2016 lalu.
Ia menjawab pertanyaan Hakim Pengadilan Jakarta Pusat tentang tugas dan tanggung jawabnya sebagai resepsionis.
Resmiati yang bekerja sejak Juni 2015 mengaku hanya mengantarkan Hani dan Mirna yang datang Rabu sore sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat untuk menemui Jessica yang sudah ada di meja nomor 54.
Resmiati menegaskan ia tidak melihat secara detail apa yang terjadi dan benda apa saja yang ada di meja nomor 54.
Sekitar 10 menit kemudian, saksi mengaku melihat Mirna dalam kondisi tidak sadarkan diri dengan kepala bersandar pada kursi.